Siapa bilang uang tidak bisa membeli kebahagiaan?
Yang bekerjasama dengan Harvard University dan University of Virginia.
Memaparkan jika uang sangat bisa membeli kebahagiaan.
Hal-hal apa saja yang bisa membuat seseorang bahagia?
Saya akan membahasnya dalam Berbahagia dengan Uang.
Kita lihat yang pertama, berbahagia dengan uang ini.
Yang pertama adalah dengan membeli pengalaman.
Dari hasil survei, ini hasil survei dari buku.
Ini mengatakan jika membelilah pengalaman ini yang membuat seseorang bahagia.
Beli lebih banyak pengalaman daripada benda-benda material.
Kenapa? Karena kalau kita lihat pengalaman ini.
Membuat kita lebih bahagia dalam jangka waktu panjang.
Sementara untuk barang-barang yang sifatnya material.
Ini jangka kesenangannya hanya pendek saja.
Banyak dari kita mempertimbangkan untuk membeli item-item.
Misalnya seperti mobil, kemudian juga gadget terbaru.
Dan juga hal hal lainnya karena hal tersebut bisa memberikan nilai ekonomi.
Yang lebih tinggi.
Daripada berlibur ke tempat-tempat yang belum pernah kita kunjungi.
Seperti misalnya kalau kita membeli mobil mewah baru.
Ataupun juga gadget paling baru, keluaran terbaru.
Tentunya kita mendapatkan nilai ekonomi.
Ataupun juga gengsi yang lebih tinggi.
Itu akan memberikan kita rasa bahagia.
Walaupun sifatnya akan lebih sementara dibandingkan dengan.
Jika kita membeli pengalaman.
Dengan contohnya adalah berlibur sifat ataupun juga jangka kebahagiaannya ini.
Akan jauh lebih panjang.
Dan namun ternyata menghabiskan uang untuk mengunjungi tempat-tempat baru.
Atau menghabiskan waktu dengan keluarga misalnya.
Kemudian juga dapat membuat kita lebih bahagia.
Dibandingkan dengan menghabiskan uang untuk membeli barang-barang tertentu.
Yang seperti sudah saya sampaikan sebelumnya.
Adalah seperti misalnya mobil baru.
Ataupun juga gadget baru.
Ataupun juga barang-barang mahal lainnya.
Yang kedua adalah uang bisa sangat membeli kebahagiaan.
Memang tidak ada yang bisa membeli waktu.
Namun waktu di sini bisa dikatakan seperti misalnya adalah.
Membeli properti ataupun rumah yang dekat dengan tempat kita bekerja.
Ataupun dengan kantor.
Elizabeth Deng mengatakan lebih baik kita membeli tempat tinggal.
Ini dekat dengan.
Kantor untuk menyingkat waktu perjalanan.
Daripada membeli mobil baru.
Mobil baru yang mewah dengan harga miliaran rupiah.
Tapi membuat kita harus terjebak dengan kemacetan.
Sama saja karena terjebak kemacetan juga tidak membuat seseorang bahagia.
Karena dengan memiliki tempat tinggal yang dekat dengan kantor.
Ini kita mendapatkan waktu istirahat tentunya lebih banyak.
Dibandingkan jika kita tinggal di rumah yang agak sedikit jauh.
Daripada dengan kantor membuat kita akhirnya macet-macetan.
Selain itu juga akan membuat biaya tambahan perjalanan setiap hari.
Dari kantor dan juga pulang ke rumah tentunya akan lebih mahal.
karena membutuhkan uang untuk berjalan
Bensin ataupun juga bahan bakar minyak yang juga lebih mahal.
Jika memang memiliki uang lebih baik menurut Dan itu lebih baik kita membeli properti.
Ataupun juga rumah tempat tinggal kita yang dekat dengan kantor.
Sehingga kita bisa membeli waktu, waktu perjalanan yang kita beli.
Bukan waktu misalnya kita mendapatkan membeli uang.
Atau membeli waktu dalam 10 atau 30 menit, bukan.
Tapi lebih kepada menyingkat waktu perjalanan setiap harinya.
Pulang pergi ke tempat kantor sehingga itu membuat seseorang itu lebih bahagia.
Dan juga tentunya membuat lebih bahagia dibandingkan membeli mobil.
Dengan harga mungkin yang sama dengan harga rumah atau properti.
Dekat tempat kantor kita, namun kembali biaya tambahannya lebih mahal.
Karena apa? Karena jarak dari kantor ke rumah juga semakin jauh.
Dan akhirnya membeli ataupun menghabiskan bahan bakar minyak yang juga tidak murah.
Kemudian juga uang bisa membeli kebahagiaan lewat berinvestasi ke hal lain.
Dan mengatakan gunakan uang ini untuk membahagiakan orang lain.
Karena ternyata menginvestasikan uang yang kita miliki pada orang lain.
Ini baik untuk keperluan donasi maupun untuk orang-orang terdekat.
Misalnya seperti keluarga, kemudian juga kolega dan juga sahabat-sahabat.
Ini akan membuat kita ternyata lebih bahagia karena akan memperbaiki juga.
Tentang hubungan sosial kita terhadap orang orang yang kita sayangi.
Kemudian juga dengan orang orang lain.
Ini merupakan salah satu faktor juga dari penentu kebahagiaan seseorang.
Jadi semua hal yang kita lakukan untuk mempererat hubungan kita dengan orang lain.
Itu juga secara otomatis itu juga akan meningkatkan kebahagiaan dari diri kita sendiri.
Ketimbang kita berinvestasi ke diri sendiri saja.
Karena berdasarkan penelitian dilakukan oleh Elizabeth Dunn.
Ini menggunakan uang untuk orang yang kita sayangi.
Seperti misalnya membeli hadiah pada saat seseorang itu ulang tahun.
Ataupun juga pada saat seseorang itu mendapatkan promosi di kantornya.
Itu akan membuat kita bahagia juga selain juga kita membuat bahagia orang lain.
Yang kita sayangi dengan memberikan kado tersebut.
Dan juga ternyata memberikan kado pun juga berinvestasi di orang lain.
Ini bisa meningkatkan mood seseorang.
Kemudian uang juga bisa.
Membeli kebahagiaan lewat barang-barang yang dibeli sekarang namun dinikmati nanti.
Atau istilah di buku dari Elizabeth adalah pay now, consume later.
Berikan jeda antara waktu pembayaran dengan konsumsi.
Karena tanpa disadari ternyata jeda waktu menunggu untuk mengkonsumsi hal yang telah kita bayar sebelumnya.
Ini memberikan kebahagiaan tersendiri bagi kita.
Seperti misalnya adalah jika kita membeli tiket pesawat terbang biasanya.
Karena biasanya jauh-jauh hari jika kita membeli tiket pesawat terbang.
Misalnya untuk berlibur dalam 2-3 bulan sebelum kita berangkat.
Itu akan jauh lebih murah dibandingkan pada saat kita membeli tiket pesawat.
Misalnya lebih dekat dengan waktu kita ingin berlibur.
Karena dengan seperti itu juga mau tidak mau akan bahagia karena mendapatkan tiket murah.
Itu sudah pasti akan bahagia.
Dan juga jeda antara setelah kita membeli tiket pesawat dan juga kepergian kita untuk berlibur.
Itu juga memberikan efek emosional ataupun manfaat emosional dari menunda waktu konsumsi.
Jadi dari misalnya kita.
Katakan kita 3 bulan lagi ke depan ingin pergi ke kita katakan Bali.
Misalnya kita sudah memiliki bayangan dan juga memiliki itinerary ataupun juga plan-plan.
Ataupun juga rencana rencana yang akan dibuat selama yang akan dibuat saat kita melakukan liburan di Pulau Bali misalnya.
Dan itu pun juga membuat seseorang bahagia, apalagi nanti setelah dalam 3 bulan itu.
Kita sudah membayangkan keindahan Pulau Dewata dan akhirnya realisasi dari liburan itu tercapai.
Mencapai tingkat kebahagiaan ini akan lebih bahagia jika kita membayar sekarang dan juga dinikmatinya nanti.
Yang terakhir dari hasil survei buku Elizabeth Dunn, yaitu Associate Professor Psikologi di Universitas di Amerika Serikat adalah gunakan secara bijaksana.
Ini mungkin hal yang paling klise, namun memang benar ternyata karena dengan menggunakan uang kita secara bijaksana.
Buatlah hal-hal yang kita beli dengan uang menjadi sesuatu yang sifatnya spesial.
karena ternyata kebahagiaan atas kepemilikan sesuatu itu akan menjadi sesuatu yang lebih baik
Akan berkurang jika jumlahnya terlalu banyak.
Misalnya kita membeli sesuatu barang bermerek yang cukup mahal.
Jika kita membeli item itu ataupun barang tersebut, misalnya kita hanya memiliki satu atau dua barang tersebut.
Kita akan lebih apresiasi terhadap barang tersebut karena kita juga melihat bahwa kerja keras kita.
Akhirnya kita bisa mampu membeli misalnya satu atau dua barang yang sifatnya cukup mahal.
Ketimbang jika kita memiliki banyak barang mahal, maka apresiasi kita.
Kemudian juga ikatan emosional kita terhadap barang tersebut juga akan menurun.
Ini juga berlaku bagi hal langka yang tidak bisa kita nikmati setiap harinya.
Karena semakin jarang kita dapat menikmati sesuatu ini, maka kita akan lebih bahagia ketika kita mendapatkannya.
Dan dari hasil ini kalau kita lihat ternyata kebahagiaan ini bisa kita beli walaupun juga tentunya tidak terlepas dari hal-hal apa yang kita beli.
Jadi siapa bilang uang tidak bisa membeli kebahagiaan? Karena terbukti dari hasil survei tadi.
Jika uang tersebut digunakan untuk hal-hal yang saya sebutkan tadi, hidup Anda dijamin pasti akan bahagia. Tapi
Tapi ingat, jangan membeli sesuatu dengan berhutang.
Karena bukan bahagia yang ada, Anda dapat terlilit dengan bunga utang, hidup Anda justru akan semakin merana.